Aku harus sampai di masjid. Aku
Harus kuat. Teteh, ini benar-benar Ratih, Den. Istri Aden nggak ada di kamarnya.
Nggak dari kamu. Ya cari dong.
Saya udah nyari ke mana-mana, Den.
Ratih seperti hilang ditelan bumi.
Jaga perempuan aja kamu nggak bisa. Hah?
Apa kerja kamu?
Kalau sampai nggak ketemu.
Untuk apa lagi kamu ketemu saya?
Aku tahu di mana Ratih berada.
Tapi dengan satu syarat.
Kamu harus menceraikan dia secepatnya.
Itu bukan urusanmu.
Dia itu tidak mencintaimu.
Untuk apa kau pertahankan?
Kau bisa memilih wanita mana saja yang bisa mencintaimu.
Kenapa kamu sangat menginginkan aku menceraikan Ratih?
Dan seandainya pun aku menceraikan Ratih,
Bukan berarti kamu yang akan menjadi pengganti Rani.
Aku pun tidak sudi menjadi istrimu.
Secara terpaksa ataupun sukarela.
Aku tidak mau.
Kamu.
Itu nggak usah marah.
Aku ini berkata jujur.
Kalaupun aku minta kamu menceraikan si Ratih.
Semata-mata itu karena aku ingin dia menderita.
Karena aku sangat membenci dia.
Sekarang aku beritahu.
Saat ini Ratih ada bersama Kiai Bisri di masjid.
Dan kalau kamu merasa mampu melawan jin-jin peliharaan Kiai Bisri,
Pergi ke sana.
Jadi si Ratih itu disembunyikan di masjid oleh Kiai Bisri.
Kiai Bisri itu benar-benar mencari masalah dengan kita.
Ayah harus bikin perhitungan.
Tapi mereka punya jin, Ayah.
Nggak bisa dianggap enteng.
Ini tidak bisa dibiarkan.
Kalau begini terus, jin-jin itu bisa mengganggu kekuasaan ayah.
Makanya sekarang juga.
Pak Karun dan anak buahnya menuju kemari.
Kalian semua masuk ke dalam masjid ya.
Allah pasti akan melindungi kita.
kamu bimbing mereka bersolawat
Kau harus bertanggung jawab atas perbuatanmu itu.
Kau telah menyesatkan warga dengan menyembah jin.
Kalianlah yang tersesat.
Semua warga di sini mah sudah tahu kalau kamu memelihara jin dan menggunakannya untuk melawan aku.
Jadi jangan salahkan kalau kami semua ini mau menghancurkan masjid ini.
Supaya jin-jin semua yang ada di masjid keluar.
Tidak ada yang menyembah jin di sini, Pak Karuhun.
Kami ini semua menyembah Allah.
Dan kalau ada jin di sini, mereka itu juga beribadah.
Sama seperti kita manusia yang beriman.
Jangan sok suci kamu, Kiai.
Kau telah melindungi Dahlan.
Yang telah membawa kabur Rati istriku.
Cepat serahkan itu muridmu yang sok jagoan itu.
Untuk kami adili.
Dan serahkan Ratih kepadaku karena aku adalah suaminya yang sah.
Seorang yang teraniaya telah datang minta perlindungan ke rumah Allah.
Aku tidak akan menyerahkan kepada kalian.
Kembalilah ke jalan yang benar.
Sebelum azab Allah menimpa kalian. Jangan dengarkan, hancurkan!
Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala.
Allah pasti akan menerima tobatmu.
Maafkan saya, Kiai.
Tolong bantu angkat jenazah Pak Karun.
Ke dalam masjid. Ayo.
Mulai sekarang, hiduplah dengan penuh keimanan.
Taubatan nasuha akan menghapus dosa-dosa yang lalu.
Dia ini masih berstatus istrimu yang sah.

Saya sangat mencintainya, Ki.
Tidak ada wanita lain selain Ratih sepanjang hidup saya, Kiai.
Berjanjilah kepada Allah.
Bahwa kamu tidak akan menyakitinya lagi.
bahwa kamu tidak akan menyakitinya lagi
dan kau akan melindunginya
Seorang suami melindungi istrinya.
Demi Allah, saya berjanji, Kiai.
Kiai.
Ratih, terimalah suamimu sudah bertobat.

Terimalah orang yang sudah menempuh jalan kebenaran.
Mudah-mudahan.
Hidup kalian berbahagia.
Sampai di akhirat.
ratih hiduplah bersama saya
Ratih, hiduplah bersama saya.
Karena saya sudah tidak punya siapa-siapa lagi selain diri kamu, Ratih.
Awas, Rani. Kurang ajar, kalau begitu.
Kami bertobat, Pak Kiai.
Tobat, Pak Kiai. Saya juga tobat, Pak Kiai. Iya, ya.
Ayo bangun. Ayo.
Jangan bertobat kepada saya.
Tapi bertobatlah kepada Allah.
Subhanahu wa taala, ya.
Jadi yang melindungi masjid ini bukan

Tapi Allah lah yang melindungi masjid ini.
Karena masjid ini adalah rumahnya.
Iya, Pak Kiai.
Jadi tetapkanlah kepada diri kalian.
Bahwa hanya kepada Allah lah kita menyembah.
Mengerti, Pak Kiai.